Kita ke informasi lainnya, PT LRT Jakarta Senin siang melakukan uji coba dari pengoperasian Light Rail Transit.
Uji coba internal dan pengoperasian tersebut dilakukan selama sebulan dengan rute Stasiun Velodrome menuju Stasiun Kelapa Gading.
PT LRT melakukan uji coba dan pengoperasian LRT pada Senin 3 September guna memantapkan operator menjalankan gerbong LRT.
Uji coba internal juga bertujuan menguji sarana dan prasarana, mensosialisasi, serta memberi edukasi kepada penumpang ataupun pihak LRT.
Setelah melakukan uji coba internal, PT LRT Jakarta akan memastikan pengoperasian teknis seperti ketepatan waktu berangkat dan tiba.
Sementara itu, satu gerbong LRT dapat menampung 135 orang dengan waktu tempuh 12-13 menit dan kecepatan 40 km per jam di jalan lurus atau 15 km per jam di jalan berbelok.
Serta memasuki stasiun.
lima belas dua puluh lima km per jam dibelokkan juga sama lima belas dua puluh lima km per jam
Seusai uji coba internal, penumpang pun akan diminta mengisi survei tentang kepuasan dan keluhan yang akan menjadi tolak ukur perbaikan bagi PT LRT Jakarta.
F. Rizal, Jakarta.